Halo, selamat malam. Di tengah keriuhan pertarungan kontestasi politik terselip kehampaan apatisme.
Dan kekecewaan yang dirasakan sejumlah warga negara yang bisa berdampak pada enggannya orang untuk turut berpartisipasi dalam pemilu.
Apakah gejala ini sudah terlihat? Dan kalau terlihat, ini adalah gejala yang wajar dan sehat bagi demokrasi atau sebaliknya?
Itulah yang menjadi topik utama kami malam hari ini.
Perbarui informasi Anda seputar pemilu dan pilpres bersama saya Budi Adiputro hanya di layar Pemilu Terpercaya.
Sementara itu, ini masih juga survei-survei sebelumnya.
Sebelumnya, Litbang Kompas merilis hasil survei terbaru tentang
Elektabilitas pasangan capres cawapres sebulan sebelum hari pencoblosan.
Sementara survei yang diselenggarakan oleh Saiful Mujani Research and Consulting pada 24 Februari sampai 5 Maret 2000.
Yang belum menentukan pilihan.
Itu tadi yang bicara memilih atau tadi masih ragu ragu gitu ya, memilih atau tidak.
Nah, memang masalah yang ragu-ragu ini jelang pelaksanaan pemilu sejumlah survei.
Menyebutkan bahwa angka golput kian meningkat.
Kemudahan untuk memberikan hak pilih di TPS serta keaktifan capres-cawapres.
Untuk lebih gencar menyuarakan visi misinya menjadi sejumlah upaya untuk mengurangi angka golput di pemilu mendatang.
Golput atau golongan putih adalah mereka yang memiliki hak pilih.
Namun secara sadar tidak menggunakannya dalam pemilu.
Fenomena golput menurut sejumlah lembaga survei dan LSM disebut-sebut terjadi karena sejumlah faktor.
Ketua LSM Konstitusi dan Demokrasi, Kode Inisiatif menyebut terdapat dua jenis golput.
Yaitu golput ideologis dan golput administratif.
Di antara keduanya bisa dicegah terjadi dengan
Solusi yang melibatkan penyelenggara pemilu dan paslon yang bertarung.
Khusus bisa dilakukan oleh penyelenggara pemilu.
Saya pikir satu harus disiapkan sistem yang memadai dan mudah diakses oleh pemilih.
Ketika misalnya mereka tidak bisa secara administratif menggunakan hak pilih.
Apa yang harus dilakukan oleh KPU?
Soal pindah memilih ini kan isu yang sangat krusial ya.
Karena apa? Kalau golput itu dilihat atau dihitung dari jumlah yang terdaftar.
Orang yang pindah memilih itu orang-orang yang terdaftar.
Tapi karena sesuatu hal mereka tidak bisa menggunakan hak pilih di tempat asalnya.
Yang golput idealisme kan ini berarti bebannya ada di dua calon presiden.
Karena itu dua orang calon presiden mereka harus segera ini.
Waktu yang sangat terbatas sebulan setengah ini.
Mereka harus sosialisasi kepada pemilih khususnya.
Ini kan orang-orang yang golput karena ini golput karena ideologis itu orang-orang yang dia punya penilaian, bukan orang.
Yang kemudian bisa dibujuk dengan isu hoax SARA.
Survei terbaru dari Indikator Politik Indonesia.
Yang dimuat di laman website katadata.co.id.
Memperlihatkan potensi golput pemilu 2019 mencapai 20%.
Bagi sebagian pemilih, bimbang dan ragu-ragu.
Menjadi penyebab sulitnya memilih calon yang tepat pada saat hari pencoblosan.
Kalau pilihan sih ada ya, tapi saya masih ragu sih.
Masih memilih gitu loh, masih menimbang maksudnya.
Orang yang saking ragu-ragunya jadinya golput. Bagaimana kalau
Mas Puji sendiri?
Kalau saya sih sebisa mungkin saya usahakan nggak golput ya.
Cuman sampai dengan detik ini belum ada kandidat yang bisa meyakinkan saya gitu.
Dari visi misi yang sudah disampaikan gitu.
Mungkin dia bimbang kalau ragu, kalau enggak dia apa ya, takut salah pilih gitu.
Jadi menurut saya.
Kalau ada orang-orang yang golput gitu, mendingan dari sekarang dia harus menyimak.
Jadi dia mengikuti dari awal gitu.
Data dari Laboratorium Big Data Analytics Departemen Politik dan Pemerintahan Fisipol UGM.
Yang dikutip dari website Detikcom mengungkap bahwa percakapan mengenai golput.
Kebanyakan terkonsentrasi di Jawa.
Angka golput juga disebut berpotensi meningkat dengan maraknya ajakan untuk golput.
Keputusan untuk golput sesungguhnya dilindungi oleh undang-undang.
Meski demikian, menggunakannya lebih baik ketimbang hak suara tersebut.
Disalahgunakan pihak tertentu.
Sufiani Tanjung, Indra Raharja, Jakarta.
Dalam iklim demokrasi yang bebas, tahapan pemilihan umum tidak hanya diwarnai oleh dialektika.
Mereka yang memilih pilihan politik untuk golput atau tidak menggunakan hak suara pun.
Setidaknya dalam satu dekade terakhir, tren golput dalam pemilu di tanah air justru meningkat signifikan.
Lantas apa sejatinya yang membuat sebagian kalangan memilih untuk tidak memilih?
Menjelang Pilpres dan Pemilihan Legislatif 2019, ruang publik kembali riuh.
Dengan isu golongan putih atau golput.
Ada mereka yang terang-terangan menyatakan tidak akan memilih pada pemilu serentak tahun ini.
Tapi ada juga mereka yang kemudian menyayangkan sikap politis ini.
Kenapa kita harus memilih untuk tidak memilih?
Saya memutuskan untuk golput.
Kemungkinan besar bisa golput sih.
Orang dia punya suara ya harus digunakan.
Nah, golput atau pilihan untuk tidak memberikan suara sejatinya memang menjadi warna dalam perjalanan demokrasi kita.
Dan tahukah kamu, dalam satu dekade terakhir, tren golput di Indonesia meningkat signifikan.
Berdasarkan data Komisi Pemilihan Umum atau KPU, tingkat golput di era Orde Baru.
Dari tahun 1955 sampai dengan 1997, rentang angka golput ini dari angka 3 sampai 6%.
Dan kita tahu sendiri bahwa angka ini sebenarnya jauh lebih rendah dibandingkan era setelahnya.
Tapi perlu kita sadari juga bahwa pada era itu mayoritas adalah mobilisasi suara pemilih, bukan partisipasi.
Nah, data juga mencatat bahwa angka golput di era reformasi ini juga semakin melambung.
Dan mencapai puncaknya pada Pileg 2009, yakni di angka 29,01%.
Sementara itu dari 3 kali gelaran Pilpres di era yang sama, angka golput juga naik signifikan.
Pada 2004, saat putaran pertama pemilihan presiden, angka golput berada di kisaran 21,8%.
Putaran kedua, sebanyak 23,4% halayak tidak menggunakan hak suara mereka.
2009, pemilih golput naik lagi di angka 28,3%.
Terakhir di Pilpres 2014, golput mencapai prosentase tertinggi 29,01%.
Dan ini dia 5 provinsi dengan angka golput tertinggi pada Pilpres 2024.
Kepulauan Riau, Aceh, Riau, Sumatera Utara, dan Sumatera Barat.
Terus gimana ya di tahun 2019? Nah, di tahun politik yang panas.

Besarnya golput masih terus mengemuka.
Apalagi bagi mereka pemilih pemula yang kata KPU jumlahnya cukup besar lah, 20-30%.
Memilih untuk 1, 2, 3, atau bahkan tidak memilih sama sekali. Itu juga bagian dari bentuk memilih.
Memilih adalah bentuk ekspresi politik, sikap politik yang memang harus dilindungi oleh negara.
Untuk sekarang sih saya masih golput ya.
Kalau seseorang di perusahaan aja tuh dia mau jadi CEO atau jadi direktur itu kan butuh seleksi yang lama, yang panjang, rekam jejak.
Dan itu semua dievaluasi oleh seseorang yang ahlinya.
Kalau saya sih melihat saya bukan orang yang ahlinya untuk memimpin itu.
Jadi sih saya memutuskan untuk golput gitu.
Ya, sejatinya golput adalah ekspresi politik yang tidak bisa dilepaskan dari alasan ideologis.
Misalnya nih, ketidakpercayaan terhadap partai politik.
Yang feodal atau sistem politik yang oligarkis.
Dan kekecewaan yang mendalam terhadap kandidat atau berbagai macam alasan lain.
Apakah semua golput itu keliru?
Menurut saya tidak.
Golput itu kan gerakan ideologis.
Golput itu sebagai representasi kesadaran kritis.
Berbeda dengan orang yang tidak mencoblos karena alasan administrasi.
Misalnya karena dia kerja diharuskan oleh kantornya, kemudian tidak mencoblos.
Atau dia apolitis datang ke tempat-tempat wisata.
Pada saat hari orang libur dan harusnya mencoblos.
Kalau ideologis itu bagi saya harus dihormati.
Meski golput adalah hak politik yang tidak dilarang oleh Undang-Undang Pemilu Nomor 7 Tahun 2017.
Karena kalau di dalamnya sudah masuk unsur paksaan, ada ancaman, ditambah lagi ada iming-iming uang atau materi yang lain.
Ini sudah masuk unsur pidana.
Tapi kalau melakukan campaign itu menurut saya paradoks.
Karena kan harusnya kita memberi semacam optimisme, apa namanya, politik of hope ya.
Jadi ada hope yang kemudian, karena pemilu itu kalau kemudian tidak diberi stimulan harapan.
Itu akan melahirkan apa namanya sikap apolitis.
Pemilu sudah di depan mata. Mau pilih 01 kek, 02 kek, atau Anda nggak mau milih, terserah.
Itu hak politik yang harus dihargai.
Tapi kalau nanti angka golputnya makin tinggi, ini artinya ada sinyal ketidakpercayaan publik terhadap proses demokrasi yang semakin menguat.
Dan ini tidak boleh dibiarkan.
Supaya proses politik kita bisa dipercaya.
Mladia Rahma, Windri Hawadis, Jakarta.
Oke, di tengah keriuhan pertarungan kontestasi politik, terselip kehampaan, apatisme, dan kekecewaan yang
Dirasakan sejumlah warga negara yang bisa berdampak pada enggannya orang untuk turut berpartisipasi dalam pemilu.
Bahasa Jawa Timurnya nih, daerah asal saya, meningkatnya potensi golput lah yang ada di depan mata.
Apakah gejala ini sudah terlihat?
Dan kalau terlihat, apakah ini gejala yang wajar dan sehat bagi demokrasi kita?
Saya akhiri dengan tanda tanya.
Dan tanda tanya itu akan dijawab oleh tiga orang narasumber yang sudah bersama saya pada malam hari ini.
Mewakili pemerintah dari Istana Kepresidenan.
Ada Mas Eko Sulistyo, Deputi Bidang Komunikasi Politik, Kepala Staf Kepresidenan.
Terima kasih, Mas Eko.
Worry nggak dengan golput ini?
Worry apa enggak? Satu kata aja, iya atau enggak?
Ini kalau apakah orang di sebelah saya ini worry apa enggak dengan golput?
Karena beliau juga dulu malah ketika Orde Baru ya salah satu kampanye orang yang berkampanye utama untuk menyuruh orang untuk golput.
Sekarang kayaknya posisinya berbeda.
Ada Pak Wimar Witular, pegiat demokrasi. Terima kasih Pak Wimar sudah datang.
Terima kasih untuk judulnya bagus, Pegiat Demokrasi. Oke.
Worry apa nggak sama pertanyaannya? Worry.
Mas, terakhir ini yang justru mengkampanyekan golput sekarang.
Ini Pak Wimarnya era sekarang.
Tapi apakah sama atau beda kita akan tanya.
Ada Mas Algifari Aksa, pengacara publik yang juga sekaligus penggagas gerakan Saya Golput.
Terima kasih Mas Algif. Worry apa nggak Mas dengan golput?
Justru senang karena sehat buat demokrasi dan saya juga pegiat demokrasi sama seperti Pak Wimar.
Oke, jadi sehat buat demokrasi, Bori, pemerintah harus netral.
Karena kalau enggak pusing juga nanti dipukulin kanan kiri.
Kita akan bahas mengenai apa yang terjadi, bagaimana kita melihat perspektif ini.
Usai jeda, tetap bersama kami.
mas eko terima kasih
Kita bicara golput dan partisipasi pemilih, saya akan mulai dari Istana Kepresidenan dari Mas Eko.
Dan saya akan mulai dari tulisan kalimat tulisan yang Anda tulis di media massa beberapa waktu lalu.
Saya kutip ya Mas Eko supaya nggak salah ya.
Anda mengatakan gini, menurunnya jumlah pemilih dalam pemilu adalah problem demokrasi yang sedang dihadapi banyak negara saat ini termasuk negara kita.
Partisipasi dan golput itu menurut Anda problem buat demokrasi?
Ya karena begini, apa kecenderungan penurunan pemilih.
Ini kalau kita lihat data ya, dari IDEA itu sejak tahun 90-an itu juga terjadi kecenderungan partisipasi pemilih yang menurun. Ya.
Nah, termasuk kemudian di kalau kita lihat data di KPU, mulai dari taruh kata.
pemilu sembilan puluh an ya sampai kemudian dua ribu empat belas
Termasuk kemudian tiga kali pilpres ya.
Itu memang partisipasinya mulai mengalami penurunan.
Pilpres saja misalnya.
Karena harus dibedakan antara pilpres kemudian dengan pileg.
Nah, selalu ada kecenderungan bahwa pilpres itu lebih tinggi partisipasi pemilihnya.
Nah, meskipun itu pun terjadi penurunan. Kalau 2004 misalnya itu taruhlah tadi angka yang golput ya.
Itu di Pilpres ya Mas ya? Bisa ditampilkan nggak? Saya rasanya ada data dari KPU soal ini, bisa ditampilkan sambil Mas Eko menjelaskan. 2024.
Itu kira-kira ada 23% koma sekian. Kemudian 27% di 2000.
Kemudian sekitar 30, sekian persen.
Angka golputnya ya, tapi kita belum prediksi apa sih golputnya.
Itu sekitar 30, sekian persen. Jadi selalu meningkat proses itu.
Lalu problemnya di mana kok Anda katakan ini problem, Mas?
Menurunnya partisipasi ya bahasa Jawa Timurnya makin banyak golput lah gitu.
Jadi begini, secara politik kan selalu ada tinjauan bahwa tingkat partisipasi pemilih itu di satu pihak ya.
Akan menunjukkan apa.
Semacam kalau orang sehat itu vitalitas gitu loh, menunjukkan vitalitas demokrasi makin kuat.
Semakin tinggi partisipasi semakin fit berarti ya, sehat.
Dan kemudian juga menunjukkan kecenderungan makin menurunnya tingkat partisipasi pemilih, itu juga ada semacam apatisme terhadap sistem politik yang berlaku.
Nah, ini dua hal ini yang saya sebutkan, saya berikan narasi bahwa ini menjadi problem.
Gejala ini kalau kita lihat di belakang kita Mas Eko dan bapak-bapak, ini kan gejalanya meningkat terus kan?
Ya, ini data yang Anda sitir. Sehat nggak? Sehat nggak? Kenapa?
Sehat nggak angka ini? Menunjukkan tren sehat atau kolesterol makin tinggi?
Berpotensi sehat dan tidak sehatnya, kalau kita bandingkan ya, angka partisipasi pemilih dan jumlah golput ini dalam konteks golput secara general ya.
Kalau kita bandingkan dengan negara negara lain, ini sangat tinggi partisipasi pemilih ini.
Artinya sangat kecil jumlah orang yang tidak datang atau tidak memilih di TPS.
Di Amerika Serikat misalnya, itu angka partisipasi itu hanya di bawah 50.
Oke, berarti jauh dari gejala Ya. Kemarin baru 50, sekian persen.
Tapi waktu Pilpres 2016, waktu Trump itu bisa melejit sampai 60%.
Artinya sebetulnya di kita pun sebetulnya bahwa di dalam undang undang pemilu itu memang tidak ada korelasi apakah misalnya legitimasi pilpres maupun legitimasi pileg itu terkait dengan angka golput ataupun partisipasi.
Nah, ini saya kira yang paling penting.
Mungkin yang paling menarik lagi sebetulnya juga apa sih yang menyebabkan orang kemudian bisa terhalang?
Orang bisa rusak misalnya juga kartu suaranya, bisa kemudian sudah datang di TPS tapi kemudian kebingungan dan sebagainya.
Saya kira ini yang.
Dari identifikasi Anda lebih banyak yang terhalang secara administrasi, rusak, pakunya copot. Nah, karena sampai hari ini,
Atau apa? Sampai hari ini tidak ada penelitian.
Misalnya 23%, 27% dan sebagainya itu yang disebut golput secara politik, golput secara ideologis itu nggak pernah ada. Tapi Anda
Ini problem, Mas ya, problem untuk pemilu kita, untuk demokrasi kita.
Ya, untuk meningkatkan vitalitas demokrasi tentu ini harapannya ini semakin ditekan supaya kemudian tingkat partisipasi pemilih itu lebih tinggi.
Nanti kita akan tanya apa kemudian resepnya presiden negara untuk bisa menekan angka kolesterol ini supaya nggak terserang gejala stroke.
ya meresep gini
Nanti nanti Mas Adi, saya mau tanya Pak Wimar dulu.
Kalau negara mengatakan Pak Wimar bahwa gejala partisipasi yang semakin menurun.
Golput yang semakin tinggi.
Orang yang menyatakan golput semakin terbuka dengan sangat lantang gitu.
Itu problem katanya buat demokrasi. Anda setuju?
Bagi saya problem pembodohan masyarakat.
Jadi masyarakat tadinya tambah pintar kok jadi tambah bodoh sekarang menghadapi suatu pemilu.
Jadi orang yang tidak menggunakan hak suara dalam demokrasi yang bersih sekarang itu bodoh aja karena tidak menggunakan haknya.
Kalau Anda sebutkan saya zaman Soeharto golput, ya memang karena buat apa milih.
Zaman Soeharto presidennya pasti Pak Harto lagi.
dan anda mengajak orang golput pak doa wapitin
Sendiri aja ya. Iya, saya.
Saya memang nggak milih, tapi orang tahu saya nggak milih. Saya tidak menghindar gitu ya.
Karena nggak ada gunanya memilih itu. Soeharto pasti menang.
Tapi setelah Soeharto jatuh, setiap pemilu itu saya ikuti karena itu menentukan.
Masa depan kita. Jadi kalau orang tidak menggunakan haknya, dia kehilangan kesempatan untuk ikut menentukan masa depannya selama 5 tahun.
Oke, problemnya apa we? Untuk misalnya menentukan itu kan sangat sangat general.
Kalau masalah legitimasi tadi diakui Mas Eko tidak akan terlalu banyak berpengaruh pada legitimasi.
Problemnya saya lihat bukan dari sistemnya, tapi orangnya kasihan gitu.
Orang tuh nggak tahu, dia kira jadi golput itu keren atau ilmiah, padahal dia tuh bodoh aja gitu.
Tidak menggunakan hak suaranya.
Apa betul dia ingin menguntungkan salah satu pihak?
Kalau orang tidak bisa milih setelah sekian tahun ini sangat terbuka, apa namanya, liputan pers dan debat.
Maka dia tuh memang bodoh aja gitu.
Masa orang bodoh kalau memang nggak punya pilihan.
Atau memang dia merasa tidak ada pilihan yang baik gitu?
Ya, artinya dia.
Itu nggak bisa diterima dengan kondisi ekosistem politik seperti sekarang.
Bisa dalam pemilu sekarang jelas ada perbedaan yang tajam antara satu calon dengan calon yang lain.
Yang satu sudah kerja keras selama 5 tahun lebih, yang satu belum pernah kerja.
Oke, Mas Algif, gimana melihat ini? Ini satu istana menganggap problem, Pak Wimar justru lebih ekstrim lagi.
Karena pilihannya tidak ada banyak pilihan sebenarnya.
Kita justru berpendapat bahwa demokrasi semata mata hanyalah pemilihan umum.
Kemudian kontribusi untuk demokrasi dan pembangunan untuk bangsa dan negeri ini hanya lewat pencoblosan.
Itu juga sebuah pembodohan menurut kita gitu.
Apalagi melakukan label terhadap orang orang golput, bodoh, kemudian psycho, freak, dan seterusnya.
Ada banyak sekali label terhadap golput, padahal yang saya kenal justru orang-orang golput menentukan dirinya sebagai golput melalui berbagai macam evaluasi.
Bahkan dia sangat mengkritisi masing masing calon misalnya.
Cuman pertanyaannya, masa sih nggak bisa milih antara dua calon ini, beda sekali kok.
Itu pertanyaan prinsipil yang Anda harus jawab juga.
Menurut sebagian.
dengan kondisi saat ini ya mas algyf
Bilang siapa yang lebih bagus, siapa yang lebih jelek.
tapi yang satu sudah kerja keras yang satu sejak seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan nggak kerja
98 nggak kerja. Malah Sebenarnya ya kita melihat bahwa sama saja.
Satu, mungkin Pak Wimar mau mengatakan satu tertuduh melakukan pelanggaran HAM.
Tapi menurut kita satu juga selama 4 tahun janji nawacitanya tidak diwujudkan terkait pelanggaran HAM.
Antara janji Nawacita dan tertuduh pelanggaran HAM itu sangat beda.
Dan di kubu satu pihak juga banyak orang-orang yang pelanggar HAM. Dituduh pelanggaran HAM sama tidak.
Bahkan betul-betul dikasih tempat oleh Pak Jokowi.
Kondisinya tidak semudah yang Pak Wimar katakan.
Bahwa mudah sekali, hitam putih sekali kalau melihat kondisi.
Sebenarnya kalau menurut kita sangat mudah.
Di bulan-bulan pertama Jokowi terpilih seharusnya dia tidak menempatkan orang-orang yang juga tertuduh.
Ataupun orang diduga sebagai pelaku pelanggaran HAM di kubunya ataupun di kabinetnya.
Artinya struktur politiknya dibebaskan dulu dari orang-orang yang terkait pelanggaran HAM.
Itu yang seharusnya dilakukan oleh Presiden Jokowi.
Itu nasihat Anda untuk Prabowo ya?
Bukan, nasihat saya sebenarnya untuk siapa pun yang terpilih sebenarnya.
Dia harus betul-betul punya komitmen untuk penuntasan kasus pelanggaran HAM.
Dan berjanji tidak akan melakukan pelanggaran HAM.
Itu yang menurut sebagian.
Saya bicara dengan Komnas HAM dan orang-orang aktivis HAM.
Tidak ada yang merasa bahwa calon yang tertuduh HAM itu lebih bagus.
Survei calon yang masih belum berhasil membenahi.
Tapi kalau dalam konteks sekarang saya golput itu secara aktif.
Hanya pasif seperti Pak Wimar sekian puluh tahun yang lalu ya.
Orang tahu saya golput tapi ya saya nggak ngajak orang.
Anda sendiri dan teman teman lain seperti apa, Mas?
Terus terang saya aktif untuk mengkampanyekan golput.
Aktifnya saya golput itu justru muncul ketika ada informasi-informasi bahkan hoax.
Dan juga dilakukan oleh Kominfo bahwa golput itu bisa dipidanakan.
Misalnya di salah satu twitternya.
Kemudian kita kampanyekan bahwa golput itu juga hak gitu. Oh, ada.
kemudian kita kampanyekan bahwa golput itu bisa dipidanakan
itu juga hak

Twitter Kominfo.
Kemudian ada status media sosial orang orang tertentu yang juga punya pengaruh cukup tinggi.
Influencer lah ya. Dan bahkan di salah satu media juga ketika kita wawancara, ketika kita talk show.
Mereka meyakini bahwa golput itu bisa dipidanakan.
Kampanye golput bisa dipidanakan.
Akhirnya kita keluar, golput itu tidak bisa dipidanakan.
Dan KPU juga mengkonfirmasi hal tersebut.
Kalau golput memang tidak bisa dipidanakan sudah pasti itu ya.
Kita sudah tahu bersama, tapi membreak acara ini untuk commercial break itu juga tidak bisa dipidana.
Jadi saya akan memakai keistimewaan itu untuk break dulu, kami akan segera.
Itu hak.
Break itu.
Memang agak susah menyimpulkan preferensi politik orang per orang.
Tapi Mas Algif mungkin dari satu kolam besar yang Anda renangi bersama teman teman yang lain di Saya Golput itu.
Kan punya kesamaan apa namanya rasa gitu sampai akhirnya Anda semua memutuskan golput.
Paling tidak kalau kita peras menjadi satu, dua, tiga alasan, apa yang paling penting sebenarnya dan prinsipil?
Ya, golput itu ada banyak varian dan tadi saya sampaikan bahwa golput itu setiap orang.
Sikap politiknya sangat individual.
Dia punya banyak alasan untuk memilih atau tidak memilih, bahkan bisa jadi alasan sangat sepele gitu.
Tapi yang bisa saya peras dari saya golput, banyak ketidakpuasan terkait sistem politik.
Satu, sistem politik, baik undang-undang terkait partai politik, banyak yang tidak bisa membuat partai.
Kemudian juga tidak nyambungnya antara pemilu dan hak hak warga negara.
Jadi banyak juga yang memutuskan golput karena sudah berjuang bertahun-tahun tapi tidak menemukan keadilan lewat saluran-saluran demokrasi yang ada.
Dan sepertinya memilih itu menurut mereka bukanlah jalan keluar terkait soal keadilan yang sedang mereka perjuangkan.
Oke, WW sebelum ke Mas Eko, kalau tadi kita lihat angkanya meningkat, Mas Algif sudah paling tidak memeras satu dua isu yang menjadi poin utama.
Anda lihat ini menjadi isu publik yang memang.
Dirasakan publik kebanyakan atau particularly kelompok apa namanya orang-orang tertentu saja misalnya?
Kalau melihat konteks sekarang gitu ya.
Saya bukan pollster atau analis, jadi saya nggak tahu sebetulnya ya.
Tapi saya sayangkan aja bahwa kesempatan memilih ini banyak tidak digunakan oleh orang orang cerdas.
Ya, argumen tadi secara intelektual benar, tapi logika dasarnya nggak ada gitu.
Logika dasar apa yang nggak ada?
Ya nggak ketemu aja logika dasarnya, sangat intelek, tapi sebetulnya apa basic.
Kalau melihat persoalan persoalan tadi, orang orang di sekitar Jokowi, apa persoalan persoalan lain yang lebih prinsipil misalnya soal demokrasi, soal hak warga negara.
Soal seputar Jokowi ya itu aja suruh ganti.
Menurut Anda itu isu isu publik ya yang beredar di publik kebanyakan nggak yang dirasakan oleh publik kebanyakan nggak? Memang tidak ada survei ya, tapi yang Anda lihat secara.
Ya nggak kebanyakan, cuman kasihan aja publik karena nggak ngerti politik langsung dikasih hoax kan. Jadi dari kelas 0 ke kelas hoax itu susah meningkatnya.
Jadi maksud Anda kampanye golput itu kampanye yang mirip-mirip?
Enggak, bukan golput yang hoax, tapi banyak hoax yang beredar dari calon yang takut kalah gitu. Biasanya yang bikin hoax itu calon yang takut kalah.
Jadi hoax yang meningkat itu juga berkorelasi dengan potensi golput yang meningkat.
Berhasil membuat orang bingung, ah saya mikir dulu, jangan milih dulu terus.
Saya baca dulu visi misinya, nonton debat. Padahal nggak ada gunanya nonton debat, karena udah 5 tahun kita lihat orang kerja.
Masa mau nonton debat satu kali?
Mas Eko, gimana melihatnya? Hoax dan korelasinya dengan itu dan kemudian alasan kawan-kawan itu tadi.
Untuk juga mengkampanyekan bahwa kita punya rasa yang sama bahwa semuanya nggak ada pilihan sekarang ini.
Jadi begini, saya mungkin belum masuk ke situ ya, karena tadi pilihannya ini kan ada dua.
Kalau kita mau mengelaborasi soal pilihan tentu atau pada ruang dan konteks demokrasi yang lebih luas.
Yang tadi basisnya misalnya apakah itu soal pelanggaran HAM, kemudian juga ancaman terhadap demokrasi, ancaman terhadap misalnya kebinekaan dan sebagainya, itu nanti panjang ya.
Tapi yang ingin saya katakan apa yang dikatakan oleh Sais Demokrasi tadi, Sais Golput tadi.
Itu adalah satu ekspresi politik yang memang mereka nggak bisa diapa apain.
Dia akan menentukan pilihan pada golput.
Nah, tapi ini angkanya kan tidak pernah tahu kita berapa.
Saya yang pernah berkecimpung di dunia penyelenggaraan pemilu, memang salah satu tadi, ini salah satu aja faktor ini.
Faktor politis yang kemudian mendorong golput.
Nah, ada banyak faktor yang lain, faktor demografis misalnya.
Jadi orang yang berada di daerah daerah yang terpencil, sulit dijangkau dan sebagainya itu juga bisa menimbulkan mereka tidak memiliki akses untuk datang ke TPS dan sebagainya.
Atau pada saat pendataan pemilih.
Karena apalagi sekarang misalnya basisnya adalah ektp.
Nah, kemudian juga.
Itu administratif ya mas ya?
Kita bicara mengenai golput karena keinginan untuk tidak memilih.
Bukan karena terpaksa tidak bisa memilih, Mas Eko.
Kalau keinginan misalnya yang didasari oleh politik tadi ya.
Nah, tentu sekarang harus ya tinggal mudahnya begini.
Ditarik garis pemisah, kemudian dicatat kalau kita di papan tulis atau di whiteboard.
Mana kecenderungan yang paling baik, mana kecenderungan yang kemudian lebih buruk.
Kalau itu pilihannya kan.
Tapi yang ingin saya sampaikan bukan itu.
Ini ada problem problem teknis yang sampai hari ini.
Misalnya ada kelompok masyarakat juga masih melakukan upaya judicial review terhadap beberapa problem teknis.
Misalnya soal DPT tambahan.
Kemudian DPT khusus, pemilih khusus.
Yang nanti bagaimana mereka diberi kewenangan untuk memilih jam 12.
Tapi kalau masih ada.
Sisa suara dan sebagainya.
Itu ikut menyumbang.
Disabilitas misalnya.
Belum perubahan sistem.
Ini kan sekarang disatukan antara pilpres dengan pileg.
Kalau pilpres mungkin akan lebih mudah karena hanya memilih dua orang.
Tapi kalau kemudian ini soal pemilu legislatif.
Berapa jumlah misalnya partai politiknya.
Kemudian belum caleg-calegnya.

sehingga kita bisa memilih satu orang
sehingga kita bisa memilih satu orang
sehingga kita bisa memilih satu orang
sehingga kita bisa memilih satu orang

sehingga kita bisa memilih satu orang

sehingga kita bisa memilih satu orang
sehingga ini segenar adi changeran hal
kayak dapat kilogram keeduran oleh militer misalnya

Itu.
Lebih ikut ikutan.

Informasi yang dia terima juga terdistorsi banyak misalnya dengan hoax gitu.
Anda lihat memang hoax ini yang belakangan ini atau di era post truth ini seperti Anda sering tulis itu.
Menjadi salah satu biang kerok utama membuat orang mungkin jadi tidak terpapar informasi yang lengkap gitu.
Ya salah satu bisa begitu.
Tapi sisi yang lain hoax ini kan juga dikembangkan atau menjadi bagian dari satu mesin politik.
Yang tujuannya kemudian untuk misalnya bisa aja mendegradasi salah satu capres.
Nah, kemudian juga membuat framing misalnya.
Kalau capres tertentu menang banyak ini karena ketidakadilan atau kecurangan dan sebagainya.
Itu dilakukan dan itu terjadi.
Selain untuk mendowngrade.
Tapi Anda lihat ini juga cukup berpengaruh pada tingkat partisipasi orang jadi males gitu pergi ke
Enggak ke situ.
Karena yang sebagian besar kita amati misalnya hoax politik adalah cenderung untuk kemudian mendowngrade.
Tapi ada kekhawatiran lain dari Menko Polhukam, Mas Algif dan Pak Wimar juga terkait dengan maraknya hoax.
Seperti yang Pak Wimar rasakan bahwa Menko Polhukam Wiranto sendiri menganggap bahwa ini udah extraordinary problem.
Jadi harus ditangani dengan obat nyamuk yang lebih keras lagi dosisnya.
Misalnya seperti undang-undang terorisme.
Boleh ditampilkan nggak apa pernyataan dari Menko Polhukam soal ini?
Bagaimana mengatasi hoax terutama yang kemudian berimplikasi pada potensi meningkatnya.
Tingkat golput.
Oke, di belakang kita.
Saya bacakan ya.
Saya kira hoax ini teror, meneror psikologi masyarakat.
Oleh karena itu ya kita hadapi sebagai ancaman teror.
Segera kita atasi dengan cara-cara tegas tapi bertumpu kepada hukum.
Atau ada lagi?
Oke, kita masih menunggu.
Saya kira ini teror.
Kalau masyarakat diancam dengan hoax agar mereka takut datang ke TPS, itu sudah ancaman.
Dan merupakan tindakan terorisme.
Oleh karena itu kita gunakan undang-undang terorisme.
Jadi Mas Algif deh cerita.
Ini sangat sangat lucu ya.
Kalau kita lihat di undang-undang terorisme juga nggak ada tuh pasal yang memenuhi hal tersebut.
Kemudian juga ya memang sebenarnya menurut saya ya orang-orang bermasalah menurut saya.
Yang menjadi pejabat publik ya sudah seharusnya diganti.
Terakhir statementnya apa?
Terkait kasus pelanggaran HAM masa lalu, statementnya sumpah pocong gitu.
Bukannya lewat judicial tapi kemudian sumpah pocong.
Artinya orang-orang yang sebenarnya bermasalah ini, dia terus akan membuat kesalahan dan justru sangat merugikan bagi presiden.
Siapa pun presiden yang terpilih.
Tapi kalau Anda lihat memang hoax menjadi salah satu biang utama gitu maksudnya.
Hoax itu ancaman kita semua.
Bahkan LBH Jakarta, dulu saya berkantor di LBH Jakarta juga jadi korban hoax gitu kan.
Gara-gara dituduh ada kebangkitan komunis.
Di LBH kemudian diserang gitu.
Tapi kaitannya dengan golput Anda setuju bahwa hoax ini memang seperti kata Pak Wimar tadi.
Bahwa memang karena informasi yang terdistorsi banyak hoax kita susah bedakan.
Jadi orang nggak percaya sama politik gitu.
Justru saya melihat bahwa ada juga hoax bahwa tadi golput itu adalah pidana.
Kemudian mengkampanyekan golput itu pidana.
Saya juga mencap itu sebagai hoax gitu.
Dan memang ada orang-orang yang lelah dengan kondisinya nih. Ini.
Ada banyak sekali hoax, saya istirahat dulu lah dengan ini, puasa dulu.
Dengan politik gitu. Itu memang jadi problem juga.
Dan bukan berarti orang yang memilih satu ataupun dua.
Dia tadi saya ingin membantah juga tadi statement Pak Wimar.
Ikut-ikutan, misalnya golput orang jadi ikut-ikutan gitu kan.
Bisa jadi satu dan dua juga ikut-ikutan gitu.
Ataupun dua ataupun satu menebar apa tuh mendapatkan pemilih dari hoax juga.
Dengan kondisi sekarang ternyata memilih satu atau dua itu juga belum tentu pilihan yang.
Rasional gitu menurut anda?
Saya tanya gini, coba tanyakan ke orang-orang pernah tidak membaca visi misi capres dan cawapres.
Mencari visi misi capres dan cawapres saja kalau kita googling dapatnya tuh website yang nggak jelas dari mana gitu.
Jadi lebih baik golput. Jadi menurut Anda lebih baik golput dibanding memilih tanpa pertimbangan yang rasional gitu ya?
Atau ikut ikutan saja gitu?
Saya juga tidak membaca visi misi karena itu semuanya pekerjaan birokrat ya.
Kita bisa melihat kasat mata aja 5, 7, 10 tahun.
Selama ini siapa yang kerja, siapa yang baik, siapa yang korupsi, siapa yang melanggar HAM, lepas dari teman-temannya.
Dan siapa yang nggak ngapa-ngapain gitu ya.
Tidak berbuat apa-apa sejak tahun 98 kecuali libur ke luar negeri dan sebagainya.
Jadi dengan sendirinya kita bisa memilih itu.
Menurut saya itu sederhana pilihannya.
Tapi kalau orang memang banyak yang ikut ikutan untuk memilih juga, menurut Anda kader quote unquote tadi.
Dosanya lebih dosa mana?
Golput karena pilihan politik rasional.
Atau memilih tapi dengan ikut ikutan saja?
Ini nggak ada dosa ya karena saya bukan agamawan juga.
Pakai tanda kutip. Menurut Anda gimana, Pak Wimar?
Bukan dosa, tapi bodoh aja gitu.
Dia dikasih hak nggak dikasih.
Nanti ini orang selama 5 tahun barangkali hidup normal, enak, mungkin juga ada nggak enaknya.
Tapi terus diganti oleh sesuatu yang baru sama sekali.
Mau nggak dia, rela nggak?
MRT nggak jalan, terus proyek berhenti.
OOM aja yang jalannya.
Jadi dia bilang, aduh coba gua tahu gitu, gua milih yang benar gitu.
Saya takutnya orang menyesal.
Separah itu nggak sih Mas Algif? Tapi dijawabnya ini nggak dosa.
Itu apa istilahnya fear mongering.
Jadi menebarkan kekhawatiran kalau yang ini jadi akan terjadi kerusuhan.
Kalau ini jadi akan terjadi berganti jadi khilafah.
Justru bukan kerusuhan.
Peredaman semua inisiatif.
Kalau itu tadi nggak dosa tadi golput dan kawan-kawannya.
Commercial break lagi-lagi nggak dosa karena iklan harus masuk supaya kita bisa bertahan hidup.
gak dosa semua baik
kami akan segera kembali usaha jeda
Oke, kita ini segmen terakhir kita.
Saya mau sebelum ke Mas Eko untuk nanti menutup.
Mas Algif, siapa saja dari kelompok masyarakat, orang-orang yang menurut Anda paling punya potensi untuk tidak memilih di pemilu kali ini?
Dan juga apa yang kemudian Anda dan kawan-kawan lakukan untuk semakin banyak atau semakin agresif, mungkin ini semakin ke sini semakin agresif nggak mengajak orang untuk tidak memilih sebenarnya?
Sebenarnya kita juga tidak semakin agresif.
Karena kita menganggap bahwa golput itu respon natural.
Dari rusaknya sistem politik atau ada celahnya di sistem politik gitu.
Nah, kalau kita ibaratkan itu sebagai tensi darah kita yang terlalu naik ataupun tadi Mas Didit bilang itu kolesterol dan kemudian orang jadi stroke dan lain-lain.
Kan kita bisa mengecek kenapa orang jadi stroke, kenapa darahnya jadi tinggi, kenapa kolesterolnya tinggi.
Harus ada perubahan gaya hidupnya, pola makannya, dan lain-lain.
Begitupun dalam sistem politik.
Presidensial threshold misalnya harus diubah, undang-undang paket politiknya, membuat partai juga harus menjadi lebih mudah dan lain-lain gitu.
Jadi ada potensi yang besar di golput, kecewaan terhadap sistem politik, jawabannya tentunya perubahan sistem politik.
Ada juga kekecewaan kemudian menjadi golput, misalnya petani yang saya temukan di Rumpin dan dia juga sering ikut kamisan, aksi kamisan.
Dia bilang dulu dia milih Jokowi, kemudian 4 tahun kemudian tanahnya tetap aja dicaplok oleh TNI AU misalnya.
Sementara Jokowi memberikan sertifikat untuk orang orang yang lain gitu, sertifikat tanah.
Nah, ini juga harus ditemukan solusinya menurut saya.
Terakhir berapa hari lalu misalnya anggota dewan DPR kita hanya menghadiri paripurna itu jumlahnya 29 orang atau 24 orang dari 500 sekian.
Nah, ini kan harus ada evaluasi terhadap mereka, harus ada sistem punishment, recall mereka atau apa.
Ataupun.
Pemilih bisa recall mereka itu sebagai masukan terhadap sistem politik.
Keterbatasan pilihan yang seperti dikatakan Pak Wimar ya minus malum saja, pilih yang lesser evil.
Nah, masalahnya kan kita sengaja dihadapkan pilihan yang tersedia tadi melalui proses politik yang menurut kita curang gitu.
Kemudian partai politik sulit untuk dibuat, kemudian tidak ada sistem recall terhadap anggota anggota dewan yang buruk, itu menurut kita curang gitu.
Jadi harus ada pergantian sistem yang lebih baik dan kemudian bisa menjawab kebutuhan.
Anda lihat gerakan Anda ada banyak sekali orang yang mungkin kecenderungannya akan golput, apatis, apalagi hoax sekarang post truth sudah semakin besar gitu ya.
Anda melihat nggak bahwa dampaknya akan seseram yang dibayangkan oleh Pak Wimar tadi?
Bahwa hal-hal tadi yang mungkin saja kita akan menyesal, orang tidak bisa mengkritik lagi, mungkin kamu jadi nggak punya hak terlalu besar untuk mengkritik lagi. Bisa jadi juga kalau
Calon yang didukung Pak Wimar itu jadi.
Dampaknya bisa jadi lebih buruk.
Misalnya Jokowi dulu dipilih oleh banyak kelompok pro demokrasi di 2004.
Banyak yang tidak pernah memilih sebelumnya kemudian memilih Jokowi kan di tahun 2014.
Bahkan kelompok anarkis pun yang tidak terlalu percaya dengan struktur negara banyak memilih di 2004.
Jadi harus ada perbaikan. Jadi orang-orang percaya kembali terhadap sistem politik yang ada.
Menurut saya semakin tinggi karena 2014 golput itu ya nggak terlalu keras kan gaungnya, bisa jadi lebih tinggi, bahkan bisa jadi lebih tinggi dari salah satu capres.
Jadi keterbatasan pilihan justru lebih tidak ada lagi, lebih terbatas lagi di pemilu kali ini. Pak Wimar.
Kalau orang nonton acara ini terlalu lama, lama-lama jadi golput juga.
Karena makin pusing kalau nggak pakai nonton acara macam ini, orang tuh berjalan dengan akal sehat sendiri.
Oh, hidup saya oke deh.
Suntikan akal sehat buat orang yang menonton kali ini, Pak Wimar. Kalau menurut Anda ini kurang berakal sehat.
Saya resepnya cuma dua, jangan dengarkan hoax, terus pilihlah sesuai hati Anda. Itu aja.
Bahaya dampaknya apa jika memang tadi yang diprediksi Mas Algif?
Bahayanya kamu nyesel gitu. So nanti.
Masuk akal nggak orang orang yang terpapar betul atau menjadi korban betul dari orang orang yang sekarang berkompetisi?
maksud akan nggak orang orang yang terpapar betul atau menjadi korban betul dari orang orang yang sekarang berkompetisi
1, Trisakti 2, korban 98 adalah korban pelanggaran HAM terbesar di Indonesia.
Ibu-ibu tadi, oh, yang apa tanahnya di apa.
Ya, itu juga korban, itu harus diatasi oleh pemerintah mana pun, harus diatasi.
Oke, terakhir Pak Wimar, lagi-lagi solusi dari Anda untuk ini?
Jangan abaikan hoax dan Hati nurani. Hati nurani.
Ignore the hoax ya. Apakah caranya Pak Wiranto dengan untuk menekan hoax dengan undang-undang terorisme itu?
Saya nggak mau dikonfrontasikan dengan Pak Wiranto, tapi saya bilang ignore, jangan dianggap itu.
Mas Eko, terakhir, bahayanya gimana dan apa nih langkah-langkah kalau Anda katakan memang ini level bahaya harus dikasih obat supaya kolesterolnya turun, gimana supaya nggak kena serangan stroke ringan?
Jadi begini, apa pertama kita jangan kemudian.
Membesar-besarkan golput ini ya. Apalagi golput yang tadi saya golput tadi.
Tidak perlu dibesar-besarkan. Bukannya ini suara publik juga dan halnya sangat.
Bukan, artinya ketika kemudian masyarakat dan kita sendiri menganggap bahwa itu bahaya, tentu dia akan menjadi lebih besar.
Menurut kami ya, menurut saya itu.
Kecenderungan golputnya bukan kecenderungan golput dalam sikap politik.
Tapi hal hal kendala teknis administrasi yang kemudian menyebabkan orang tidak datang ke TPS, nggak bisa ke TPS karena nggak punya undangan misalnya.
Jadi administrasi bukan politik dan ideologi.
ya oleh karena itu
Kalau alasan alasan seperti kata Mas Algif tadi dari teman teman banyak sekali korban korban yang tidak punya pilihan lain gitu.
Ya misalnya, nah itu perilaku tidak memilih itu kan misalnya seperti yang tadi.
Ya kan, itu bukan sikap golput secara politik.
Artinya perilaku mereka memang tidak akan memilih karena mereka mendapatkan sesuatu yang berbeda.
Nah, sekarang angka itu berapa kan kita nggak pernah tahu.
Kita kasih contoh aja.
Angka partisipasi pemilih atau golput ya.
Padahal itu angkanya apa?
Mereka dideklarasikan oleh Arief Budiman dan teman temannya.
Nah, itu saat golput istilahnya mulai dideklarasikan.
Makanya kemudian golput dalam sikap politik ini selalu dianggap sebagai apa itu?
Dulu Orde Baru, kentut yang seperti kentut.
Murtopo bilang kan.
Ada suaranya tapi tidak terlihat.
Kalau ini sekarang ada rupanya.
Sekarang yang perlu dilakukan adalah bagaimana kerja kerja teman teman di KPU ini.
Untuk kemudian meminimkan ya apa tadi keterhalangan orang.
Untuk kemudian bisa memilih ya.
Kemudian maksimalkan saya kira sosialisasi.
Angka apa itu survei soal tanggal aja orang masih.
Itu baru orang mengetahui tanggal pemilu yang 17 April itu.
Jadi pengetahuan administratif lebih besar dibanding teman-teman Mas.
Kendala-kendala teknis sampai hari ini.
Ada obat nggak? Ada obat antibiotiknya nggak? Terakhir sih ya, 30 detik.
Kalau Anda katakan bahwa ini problem, ya nggak boleh dikatakan problem, tapi dibilangnya problem.
Sekarang begini. Antibiotiknya apa dari pemerintah? Ini semua ada beberapa, semua stakeholder pemilu punya tanggung jawab.
Tidak hanya KPU, pemerintah juga.
Pemerintah sudah komitmen misalnya kemarin dengan Bawaslu, dengan KPU, dengan DPR, di RDP untuk menyelesaikan sisa waktu ini yang belum terekam ektp.
Karena basis pemilu sekarang ini ektp.
Ya, Oke.
Menjawab hal-hal yang lebih ideologis, lebih politis gitu tadi.
Saya masih nunggu nih jawabannya.
Jangan-jangan nggak penting.
Alasan politis ideologis tadi yang ini menjadi khawatir.
Teman-teman yang semacam ini tentu mereka.
Punya pilihan dan kemudian punya saluran secara politik.
Nah, saluran saluran itu kan seperti kampanye mereka melalui platform sosial media dan sebagainya.
Jadi pilihan pilihan terhadap saluran politik ini juga memberi ruang orang untuk kemudian menyampaikan aspirasi politik selain pemilu.
Ruang politik, ruang aspirasi memang banyak sekali, terutama di era demokrasi seperti sekarang.
Tapi ruang untuk berdialog sudah habis waktunya.
Terima kasih Mas Algif, terima kasih Mas Eko.
Terima kasih Pak Wimar.
Atas perbincangannya. Kita akan lihat apakah angkanya level kolesterolnya makin tinggi.
Atau pemerintah punya obat anti kolesterol yang baik supaya kita terhindar dari gejala stroke tadi?
Kami akan segera kembali.
Saja tetap di layar pemilu.